Inilah rumah tahanan militer atau RTM yang dibangun Belanda pada tahun 1800.
Yang disiapkan Pemkot Madiun bagi warga yang nekat mudik Lebaran.
Diketahui, bangunan berlokasi di Jalan Ahmad Yani, Kota Madiun.
Dan merupakan bangunan paling angker di pusat kota Madiun.
Pasalnya rumah tahanan militer ini tidak pernah dihuni warga selama puluhan tahun.
Menurut Wali Kota Madiun, Maidi, rumah tahanan militer ini sengaja akan difungsikan.
Untuk mengisolasi para warga yang nekat mudik Lebaran nanti.
Ngeyel itu artinya begini, dia belum swab, ya, dia belum vaksin.
Lah nek pulang tidak saya bawa ke sini, tidak saya cek dulu.
Kalau dia nanti reaktif ya rusak semua.
Ini yang kita nggak boleh.
Pemkot akan bekerja sama dengan Korem 081 Dirot Sahajaya Madiun.
Untuk membersihkan dan merenovasinya.
Namun tidak merubah struktur bangunan yang sudah ada.